Berwisata dan berfoto atau selfie menjadi satu paket dan tidak dapat dipisahkan.
Tempat wisata yang satu ini cocok bagi Anda pemburu spot foto.
Lebih dari 3.000 bunga berwarna kuning ini terhampar memanjakan mata.
Uniknya, taman ini berada di atap salah satu pusat perbelanjaan di Kota Bandung.
Satu, dua, tiga.
Itulah kata yang sering terdengar jika Anda datang ke tempat wisata yang satu ini.
Sejauh mata memandang, lebih dari 3.000 bunga matahari terhampar memanjakan mata siapa saja yang melihatnya.
Pemandangan indah ini ternyata berada di atas atap salah satu mal di Jalan Sukajadi, Kota Bandung.
Bunga yang memiliki warna kuning cerah yang tersusun rapi ini menjadi latar favorit pengunjung.
Ya, di setiap sudut tempat ini sengaja didesain bagi para penggemar selfie.
Bunga matahari sebagai pusat ya, karena udah warnanya bagus, cerah.
Jadi menurut kami semua.
Menurut PVJ terutama itu ngebuat eye catching gitu buat semua pengunjung di Paris Van Java.
Udah gitu kan dia jarang juga kan ada.
Kalau buat perawatannya sendiri susahnya balik lagi ke cuaca ya.
Seneng sih, soalnya ini jarang-jarang banget kan di Bandung.
Adatnya taunya di Jawa ya gitu.
Tapi ya seneng sih, seneng lihat bunga mataharinya.
Terus juga bisa nggak jauh-jauh kan dari Bandung refreshingnya, jadi ya udah deh.
Terus kayak selfie gitu-gitu.
Terus kayak ya udah foto-foto bareng sama teman-teman aja.
Kalau sebanyak ini enggak sih ya.
Tempatnya ini bagus banget.
Apalagi buat cewek-cewek.
Bunga yang merupakan bunga nasional Ukraina ini memiliki perilaku yang khas.
Yaitu selalu menghadap ke arah matahari atau helitropisme.
Orang-orang Prancis menyebutnya Tour le Soleil atau pengelana matahari.
Helianthus annuus L atau bunga matahari ini tidak hanya dijadikan sebagai tanaman
tapi juga sebagai tanaman hiasa
Karena memiliki bentuk yang cantik.
Dan warna yang cerah seperti ini.
Tapi banyak sekali manfaatnya.
Salah satunya adalah penghasil minyak, juga bijinya bisa dikonsumsi.
festival sunflower ini digelar hingga tanggal tujuh januari dua ribu delapan belas

dian permatasari bandung